Anda masih bersama kami di After 10. Informasi selanjutnya, Komisi Pemberantasan Korupsi kembali menangkap kepala daerah.
Kali ini wali kota dan juga mantan wali kota Kendari ditangkap oleh lembaga antirasuah tersebut.
Mantan Wali Kota Kendari Asrun dan putranya yang merupakan Wali Kota Kendari saat ini, Adriatma Dwi Putra,
Masih diperiksa tim KPK di Polda Sulawesi Tenggara.
Bersama Asrun dan ADP diduga ada 5 orang lainnya yang juga ditangkap KPK.
Salah satunya pengusaha yang berkantor di wilayah Mandonga, Kendari. Intinya kita membantu, kita membackup, kita memberikan apabila diperlukan bantuan oleh pihak KPK. Benar Pak, di dalam ada wali kota, dan calon gubernur. Dan calon gubernur. Ya, jadi ada beberapa orang yang sekarang saat ini sedang diamankan.
Dan diambil keterangan oleh pihak KPK ya. Siapa itu, Pak? Yang disebutkan tadi ada ADP dengan HS. Asrun. Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap terkait penangkapan Wali Kota Kendari oleh KPK,
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Midwan, jurnalis Transmedia.
Minduan, jadi apakah sudah diketahui kasus apa yang diduga ya menyeret kedua nama tersebut?
Tim penyidik KPK mengamankan wali kota dan mantan wali kota di Mapolda Sulawesi Tenggara.
Bersama 5 orang lainnya. Jadi totalnya ada 7 orang.
Sejauh ini belum ada informasi terkait kasus apa sehingga mereka ini diamankan oleh tim penyidik KPK.
Ridwan, dengan 7 orang yang ditangkap oleh KPK ini seperti apa kronologi penangkapannya sebelumnya?
Jadi kronologisnya mereka ini diamankan secara bersamaan dari salah satu tempat.
Terus wali kota dan mantan wali kota bersama ada pengusaha dan beberapa orang lainnya.
Kemudian digelandang langsung ke Mapolda Sulawesi Tenggara.
Nah, belum ada sejauh ini konfirmasi secara resmi dari pihak KPK.
Apakah mereka ini diamankan dalam kasus apa?
Apakah ini sebuah kasus OTT atau ada pengungkapan kasus lanjutan dari kasus yang mungkin sebelumnya telah didalami oleh KPK.
Jadi sampai sejauh ini pun belum dipastikan ya.
Apakah ada sejumlah barang bukti yang KPK juga amankan dalam penangkapan ini?
Sejauh ini belum ada barang bukti dan pemeriksaan masih berlanjut di Ditreskrim khusus.
Polda Sulawesi Tenggara.
Pemeriksaan dilakukan secara terpisah dari semua yang terjaring dari tim penyidik KPK.
Oke, pukul berapa tadi pemeriksaan dimulai di sana, Midwan?
Pemeriksaan dimulai sekitar pukul 5.30 waktu Indonesia Tengah, sekitar pagi tadi.
Dan sampai sejauh ini proses pemeriksaan masih.
Sedang berlangsung di Mapolda Sulawesi Tenggara.
Ya, Midwan, selain
Kita menghubungi dari pihak Polda membenarkan bahwa ada pemeriksaan itu.
Namun sampai hari ini, sampai saat ini belum dipastikan ini terkait dengan kasus apa.
Ya, pasti kita semua menanti.
Pasti kita semua menanti ya terkait sebetulnya kasus apa yang menjerat ketujuh orang tersebut.
Dan selain 7 orang ini,
Anda di sana, apakah ada pihak-pihak lain yang mendatangi?
Sejauh ini memang ada dari pihak keluarga yang sudah mulai datang satu persatu setelah mendengar adanya informasi ini.
Ada juga dari beberapa pegawai di lingkup pemerintah Kota Kendari juga datang ke Mapolda.
Untuk memastikan apakah betul informasi yang beredar saat ini.
Oke, Midwan, dengan dugaan OTT Wali Kota Kendari ini, apakah aktivitas di kantor Wali Kota Kendari sendiri masih tetap beraktivitas seperti biasanya atau seperti apa pantauan Anda, Midwan?
Tadi kami sempat memantau memang situasi dari aktivitas perkantoran tidak terganggu, tetap berlangsung sebagaimana mestinya.
Hanya memang dari sejumlah pegawai banyak yang kaget.
Dan seperti tidak percaya dengan adanya tindakan dari penyidik KPK yang mengamankan wali kota dan mantan wali kota.
Yang saat ini juga sedang diusung untuk menjadi calon gubernur, mantan wali kota.
Baik, untuk itu nanti kami akan pantau selanjutnya Miduan untuk perkembangan terkini langsung dari Kendari.
Terima kasih untuk informasi terkini. Midwan, jurnalis.
Transmedia melaporkan dari Kendari terkait dengan dugaan penangkapan atau pula operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK terhadap Wali Kota Kendari dan juga mantan Wali Kota Kendari.
Yang saat ini pun sedang mencalonkan diri sebagai calon gubernur Sulawesi Tenggara. Ya.